Satu, habis itu dua. Pantat diangkat, Kaki kanan ke depan dikit. Kaki kanan dulu. Kaki kanan dulu, kaki kanan dulu, habis itu kaki kiri, baru berdiri. Iya. Habis itu kaki kiri bawa ke depan. Iya.
Ini saya bukan lagi dihukum atau di ospek mau masuk kuliah ya.
Tapi ini saya lagi belajar bagaimana caranya berdiri di surfboard ataupun papan selancar.
Bersama dengan Ryuki Waida. Hai Ryuki, sudah siapkah Anda menyiksa saya hari ini?
Tips pertama dari Ryuki, jangan langsung ke laut, tapi belajar berdiri lebih dulu di papan selancar.
Ada dua tipe sikap berdiri, yakni regular dan goofy.
Peselancar regular adalah posisi kaki kanan di belakang.
Sementara peselancar Goofy, posisi kaki.
Kanan di depan.
Ini tergantung refleks badan dan kenyamanan peselancar.
Latihan berdiri dimulai dengan posisi tidur di atas papan selancar.
Kemudian angkat badan, bokong, baru gerakan kaki tumpuan ke depan untuk berdiri.
Pastinya kayak pas mau berdiri itu, jadi pas mau dorong tangan ke berdiri itu harus.
Kekuatannya harus seimbang gitu biar nggak salah satunya itu.
Balancing nggak kayak, jadi kayak biasa aja sih, kayak awalnya bakal.
Bakal diulang kayak ulang berkali-kali sampai bisa gitu.
Tips yang kedua dari Ryuki adalah pemilihan papan selancar.
Papan selancar yang empuk disarankan bagi para pemula.
Tak lupa, peselancar juga wajib mengaitkan leash atau leg rope yang terpasang ke papan selancar.
Alasannya dua, yakni agar tak kehilangan papan selancarnya.
Dan bisa tetap mengapung meski terkena deburan ombak.
Mau untuk orang belajar itu lebih baik kayak boardnya kayak agak soft gitu.
Kayak empuk gitu untuk biar nggak terluka gitu.
Biar nggak terluka. Apa yang harus di?
Itu kayak biasa pro surfer juga pasti ada sih kalau kena ombak.
Kayak soalnya ombak itu kayak biasanya ombak lebih besar.
Lebih keras gitu kekuatannya, jadi kita juga pro surfer bakal dibawa ke belakang gitu.
Jadi kayak kalau mau ke tengah, kalau kena ombak itu kayak ya sudah, kayak pedal.
Pokoknya pedal sampai bisa ke tengah gitu.
Nah, tips yang terakhir adalah persiapan mental.
Ryuki menyebut pemula harus sadar jika mau berselancar.
Pasti akan bertemu ombak, entah itu rendah atau tinggi.
Maka ketahui batas.
Kemampuan dan berjaga-jaga dengan berselancar bersama teman yang lebih profesional.
Ya, untuk melawan ombak atau.
Ya, tapi lebih bagus sih kalau ada kayak ombak besar atau gimana.
Ada kena arus tuh lebih janganlah panik, tenang, bakal.
Atau minta, kalau bisa minta tolong teman, tapi pastinya nggak panik gitu.
Nah, jika ingin lebih lihai lagi,
Ryuki menyarankan olahraga teratur.
Agar punya kekuatan mengayuh papan selancar atau paddling ke tengah laut.
Tim Liputan CNN Indonesia, Lampung.